Tidak ada manusia dan hewan yang bisa aku makan.
Kak, tungguin, Kak.
Iya, kamu juga yang cepetan.
Nenek, nenek bangun, Nek.
Hidup nenek sudah tidak akan lama lagi.
Nenek sudah tidak kuat.
Kalian jaga diri baik-baik ya.
Kamu jaga Reni, adik kamu ya sayang.
Nek, nenek nggak boleh ngomong kayak gitu.
Mila yakin kalau nenek itu pasti sembuh.
Reni juga percaya kalau nenek masih bisa sembuh.
Nek, Mila mau mencari tanaman obat dulu ya.
Ren, kamu jaga nenek ya.
Udah, Nek, Nenek istirahat aja.
Ayo, Kek. Terus, Kek.
Terima kasih, Nak.
Iya kek, sama-sama.
Nila obatin ya, Kek.
Nama kakek, Kakek Peto.
Mengapa kamu berada di hutan?
Aku tinggal di sebelah sana.
Sudah lama sakit keras.
Setiap hari aku ke sini untuk mencari tanaman obat.
Nenekku nggak sembuh-sembuh.
Pohon-pohon di sini memang tidak bisa menyembuhkan penyakit.
Hanya bisa menahan sakit.
Sebetulnya ada satu pohon yang bisa menyembuhkan segala penyakit.
Apa itu, kek?
Namanya pohon kejujuran.
Pohon itu ada di tepi danau dekat hutan.
Seperti apa pohon itu, kek?
Pohon itu berdaun kecil.
Dan dari daunnya itulah yang bisa dijadikan obat.
Pohon itu hanya bisa didekati oleh anak yang jujur.
Betul, Kek. Bisa menyembuhkan segala penyakit.
Percayalah pada kakek.
Kakek hanya punya ini.
Pasir laut ajaib.
Terima kasih, Kek.
Untuk mendapatkan pohon kejujuran itu.
Kamu akan bertemu dengan seorang raksasa.
Mila akan lakuin apa pun buat menyembuhkan nenek.
Mila akan mencari pohon kejujuran itu.
Lemparkanlah pasir itu kalau ada apa-apa.
Iya, Kek.
Nenek tidak mengizinkan kamu pergi, Nak.
Nenek harus percaya sama Nila.
Nila pasti akan menemukan pohon kejujuran itu, Nek.
Dulu kakek kamu juga pernah mencari pohon itu.
Tapi malah dimakan sama raksasa.
Nenek harus percaya sama Nila.
Nila pasti akan kembali dengan selamat.

nila pasti akan kembali dengan selamat
nila pasti akan kembali dengan selamat

Kamu.
Roti buat bekal kamu makan.
Tiga buah jarum ini pemberian almarhum kakek kamu.
Dia bisa berubah jadi pisau yang sangat tajam.
Sebatang lidi ini nenek temukan di hutan terlarang.
Dia bisa berubah jadi tongkat sakti.
Kalau kamu dalam keadaan terdesak.
Nak, Nenek yakin kamu akan sangat membutuhkan benda-benda itu.
Iya, Nek. Terima kasih, Nek.
Ini kantong berisi pasir laut, Nek.
Yang diberikan oleh kakek Peto.
Kakek itu pengembara, Nek.
Mudah-mudahan pasir laut ini bisa membantu kamu ya, Nak.
Harus bertahan ya, Nek.
Kamu hati-hati di jalan ya, Nak.
Kamu jaga baik-baik nenek ya.
Kakak cepet pulang ya.
Ah.
Perutku lapar sekali.

tidak ada manusia dan hewan yang bisa aku makan